Hari ini penyidik Bareskrim Mabes Polri melimpahkan berkas kasus dugaan penodaan agama Basuki Cahayapurnama ke Kejaksaan Agung.
Gubernur DKI Jakarta nonaktif yang kini menjadi tersangka dalam kasus dugaan penodaan agama.
Basuki Cahayapurnama mengaku ingin kasusnya segera dibawa ke persidangan.
Dalam persidangan nanti Ahok optimistis akan dapat membuktikan bahwa dirinya tidak memiliki niat untuk menghina agama Islam.
Itu bekas taman makin cepat sidang makin bagus.
Supaya saya bisa membuktikan, saya tidak ada niat sama sekali menista agama ajaran mana pun.
Saya juga tidak mungkin menafsirkan ajaran agama siapa pun.
Itu jelas, nanti di sidang bisa kita lihat. Saya tidak mungkin menafsirkan ajaran orang lain.
Apalagi menghina orang keluarga besar saya baik yang muslim, bagaimana mungkin saya menghina keluarga saya.
Teman saya juga, teman saya muslim semua.
Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Umum atau Jampidum Nur Rahmat pada Jumat pagi mengungkapkan
Ia sudah menandatangani berkas penunjukan jaksa peneliti dan menyerahkan tim jaksa peneliti kasus Basuki.
Untuk dipimpin oleh Direktur Orang dan Harta Benda Ali Mukartono.
Penunjukan jaksa dengan latar belakang agama dan etnis yang berbeda ini diambil sebagai langkah awal.
Dalam menyikapi kasus Basuki yang menyita perhatian publik.
Kami sudah menandatangani surat perintah P16 namanya ya.
Kami sudah menunjuk beberapa orang, tentu orang-orang yang menurut hemat saya kredibel dalam menangani masalah ini.
Dari sisi kualitas maupun integritas.
Kebetulan juga saya menerapkan sistem lintas agama, ya.
Ada juga yang beragama Kristen, ada yang beragama Islam.
Dan juga saya juga ada seorang yang mungkin.
Jasa yang etnisnya lain juga ada.
Pokoknya saya lintas agama lah.
Jadi memang sudah ditunjuk ketuanya Pak Ali Mukartono.